Ya, saatnya kami ajak Anda untuk ke informasi dari dunia olahraga dan ini ada informasi yang cukup menarik.
Di mana lazimnya sebelum memulai pertandingan sepak bola, kedua tim ini akan bersalaman dengan sang wasit.
Tapi ada yang berbeda kali ini dan tentunya kita patut berikan apresiasi kepada aksi anak-anak bangsa ini.
Iya, karena tim Indonesia ini dalam pagelaran kejuaraan Danone Nation Cup 2017 menarik perhatian dunia karena mencium tangan wasit sebelum pertandingan.
Tim nasional Indonesia memang gagal menjuarai Danone Nation Cup 2017 setelah kalah oleh Ghana.
Namun, banyak aksi tim Indonesia yang menjadi perbincangan dunia dalam ajang olahraga tersebut.
Hal yang paling banyak diperbincangkan adalah aksi mencium tangan wasit sebelum memulai pertandingan.
Anak-anak ini seolah tidak lupa dengan adat istiadat Indonesia yang menunjukkan rasa hormat terhadap orang yang lebih tua.
Selain mencium tangan wasit, beberapa pemain tim Indonesia menggunakan blangkon yang semakin menguatkan identitas budaya Indonesia.
Ternyata budaya mencium tangan wasit ini juga sering dilakukan dalam pergelaran Danone Nation Cup setiap tahun.
Tak ayal, aksi para anak bangsa ini membuat wasit tersenyum.
Mencium tangan wasit memang hanya dilakukan oleh timnas Indonesia saat prosesi bersalaman dengan wasit.
Maka tidak mengherankan apabila menarik perhatian dunia.
Netizen tanah air pun beramai-ramai mengapresiasi aksi kesopanan yang ditunjukkan para pemain muda kita.
Banyak yang berharap tradisi ini tidak sampai hilang.
Bahkan, aksi tersebut sampai ditiru pemain timnas Afrika Selatan.
Lucunya yang terekam pemain Afrika Selatan malah mencium tangan para pemain timnas Indonesia yang juga masih anak-anak.